Partai Keadilan Sejahtera PKS dengan Partai Persatuan Pembangunan P3.
Sebelumnya bertemu dan mewacanakan poros Partai Islam pada pemilu 2024.
Beragam tanggapan disampaikan sejumlah partai politik.
Atas rencana pembentukan koalisi poros Partai Islam itu.
Rencana pembentukan koalisi poros Partai Islam untuk menghadapi Pilpres 2024.
Ditanggapi beragam oleh sejumlah partai politik.
Ketua Umum Partai Bulan Bintang PBB Yusril Iza Mahendra.
Mendukung terbentuknya poros tengah yang berisikan koalisi partai-partai Islam.
Di pemilu 2024 mendatang.
Dukungan juga disampaikan Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawaid.
Yang menyebut rencana tersebut harus digagas serius.
Dan punya arah yang jelas untuk masyarakat luas.
Namun sejumlah partai lainnya.
Mengkritik wacana PKS dan P3.
Untuk membentuk koalisi partai politik berhaluan Islam.
Dalam menghadapi pemilu 2024.
Salah satunya Partai Amanat Nasional.
Wakil Ketua Umum PAN Viva Yoga Mauladi menyebut.
Semua pihak harus hati-hati menggunakan politik identitas berbasis agama.
Sebagai merek yang dijual ke publik.
Sementara itu, Sekretaris Jenderal Partai Gelombang Rakyat.
Atau Gelora Mahfud Sidik menyebut.
Pembentukan koalisi Partai Islam.
Hanya sebatas untuk pemilihan presiden terlalu pragmatis.
Hal senada disampaikan.
Inisiator Partai Umat Agung Mozin.
Yang menyebut wacana koalisi partai-partai Islam ini.
Merupakan kepanikan P3 yang mulai ditinggalkan pendukungnya.
Rencana pembentukan koalisi poros Partai Islam.
Untuk menghadapi Pilpres 2024 ini.
Awalnya mencuat dalam pertemuan Partai Keadilan Sejahtera.
Dengan Partai Persatuan Pembangunan pada 14 April 2020.
Ya, pembentukan koalisi poros Partai Islam.
Sebenarnya bukanlah hal yang baru.
Dalam ranah politik tanah air.
Namun saat ini apakah poros Partai Islam
Bisa terbentuk kembali dan mampu berbicara banyak.
Pada kontestasi pemilu 2024 nanti.
Dan apakah politik identitas dengan latar agama?
Masih akan mendapat sambutan masyarakat.
Untuk membahasnya bersama saya sudah hadir.
Melalui sambungan Zoom.
Ada Arsul Sani, Wakil Ketua Umum P3.
Mahfud Sidik, Sekjen Partai Gelora.
Dan Ujang Komarudin, analis politik.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Saya ke Pak Arsul dulu.
Pak Arsul, wacana koalisi Partai Islam ini.
Mengemuka setelah pucuk pimpinan P3.
Pimpinan Anda dan juga PKS bertemu.
Bagaimana ceritanya sehingga wacana ini muncul?
Ya, saya kira ada yang barangkali.
Harus agak diluruskan ya.
Walaupun bukan kekeliruan total.
Pertama, silaturahmi P3.
Kepada teman-teman PKS.
Ini memang bagian dari.
Agenda silaturahmi kepentingan.
P3 dengan partai partai yang lain.
Dan kami memulainya dengan
Partai Golkar bahkan.
Nah, tentu di dalam setiap
Silaturahmi, kami tentu ya.
Sebagai partai politik bicara.
Tentang agenda-agenda strategis.
Nasional, bukan cuma.
Ya, membuka kemungkinan.
Berkoalisi dan lain sebagainya.
Tidak hanya itu.
Tetapi kami tentu bicara.
Hal-hal yang sifatnya strategis.
Misalnya dari sisi.
Dengan PKS, bahkan dengan Golkar pun.
Kami bicara sejumlah undang-undang ya.
Misalnya kalau dengan PKS tentu.
Sebagai partai Islam kami bicara tentang.
Bagaimana mendorong undang-undang.
Rancangan undang-undang larangan minuman beralkohol.
Yang itu diinisiasi oleh P3.
Kemudian juga PKS menyampaikan juga harapan.
Agar P3 juga bisa bersama sama PKS.
Mendorong RUU tentang perlindungan.
Tokoh agama dan simbol agama.
Itu hal-hal yang penting.
Di samping itu tentu karena
Ada di dalam koalisi pemerintahan juga.
Menyampaikan beberapa hal yang apa.
Dibicarakan di dalam internal koalisi.
Maupun di dalam pemerintahan. Ya.
Dan juga mendengarkan masukan masukan dari PKS.
Nah, yang kedua saya kira ini yang lebih penting.
Kami berbicara tidak hanya dengan PKS.
Tetapi juga dengan Partai Golkar.
Itu bagaimana di Pilpres 2024 yang akan datang.
Itu tidak terulang lagi keterbelahan, segregasi.
Ya, elemen masyarakat kita karena pilpres.
Apakah itu penyebabnya politik identitas?
Dan yang lain-lainnya.
Tentu kemudian kalau kita belajar dari pengalaman.
2014, 2019 dibandingkan dengan Pilpres 2004 dan 2009.
Itu di mana yang pilpres langsung yang pertama.
Dan kedua itu ada lebih dari dua pasangan calon.
Dan kemudian politik identitasnya jauh lebih terminimalisir.
Ya kita bicara juga kemungkinan agar pilpres yang akan datang.
Tidak diikuti hanya oleh dua pasang calon.
Untuk tidak terulang lagi apa yang terjadi di 2014.
Nah, yang ketiga tentu karena ini dua partai politik.
Yang punya representasi di parlemen ya.
Meskipun belum cukup untuk mengusung dengan dua partai politik saja.
Maka kami juga bicara kemungkinan untuk koalisikan.
Ketika kami bicara koalisi tidak eksklusif.
Bahwa yang mau berkoalisi itu hanya partai partai Islam.
Kami bicara juga kemungkinan koalisi di mana ada partai Islamnya.
Atau backbone-nya partai Islam tapi ditambah dengan partai nasionalis.
Jadi kemudian yang ditangkap atau yang muncul di media itu.
Seolah-olah ini akan membentuk

Untuk di face a face kan ya dengan katakanlah.
Nanti koalisi yang terdiri hanya dari partai nasional.
Saya kira apa ini yang harus di clear.
Oke, artinya tidak ada sama sekali begitu ya wacana.
Untuk membentuk suatu koalisi atau poros partai gabungan.
Dari partai-partai Islam begitu, kalau dari pihak P3.
Saya barangkali lebih tepat untuk mengatakan.
Wacana untuk membentuk koalisi kalau partai politik bertemu itu ya tentu ada.
Tetapi tidak eksklusif. Ya, ini koalisi yang inklusif lah.
Inklusif itu bisa misalnya sejumlah partai Islam dengan satu partai nasionalis yang lain.
Ya. Atau misalnya kalau ada empat partai, dua partai Islam,
Dua partai nasionalis yang lain. Kami tidak bicara eksklusif.
Bagaimana kemudian partai partai Islam itu mengajukan.
Satu pasangan calon tanpa ada anggota koalisi dari Partai Nasional.
Itu tidak kami bicarakan seperti itu. Oke.
Dan itu sama sekali tidak ada dalam pikiran P3 untuk membentuk satu poros.
Yang memang eksklusif hanya partai-partai Islam saja begitu ya artinya Pak Arsul?
Tidak ada wong yang kami bicarakan itu lebih banyak soal bagaimana ya.
Agar segregasi keterbelahan yang terjadi di Pilpres.
2014 dan 2019 itu tidak terulang kembali.
Itu yang lebih utama kami bicarakan.
Kalau soal koalisi itu bahkan hanya selintas saja kita bicarakan.
Oke, saya ingin minta tanggapan Pak Mas Ujang dulu ini.
Mas Ujang, kalau kemudian dari pihak P3 ada klarifikasi begitu ya.
Dari isu ataupun wacana yang kemudian sudah menjadi bergulir di publik dan sudah memberikan banyak respons.
Begitu termasuk juga dari partai politik.
Bagaimana Anda mencermati apa yang kemudian terjadi soal koalisi atau poros tengah Partai Islam ini?
Ya sebenarnya begini, kalaupun seandainya P3 dengan PKS memperkuat ya jaringan koalisi itu gitu.
Lalu mengajak partai partai koalisi Islam yang lain, itu tidak ada masalah sebenarnya.
Sebenarnya itu hal yang baik dalam konteks tadi ya, bagaimana.
Mencari atau menjaring suara suara muslim yang selama ini juga diambil oleh partai partai nasionalis.
Cuma memang konteksnya memang kalau kita bicara politik Indonesia gitu ya, konstruksi politik kita.
Partai-partai Islam itu kan belum pernah menang.
Kalau digabungkan suaranya juga masih kalah oleh partai nasionalis.
Oleh karena itu tadi P3 sangat rasional.
Jika dia katakanlah menggandeng PKS, ingin berjalan bersama-sama, tidak ansi untuk itu.
Pasti akan menggandeng partai partai nasionalis yang lain.
Karena gitu konstruksi masyarakat kita ini heterogen.
Tidak mungkin partai yang berbasis Islam itu hanya menganggarkan suara suara Islam.
Walaupun memang basisnya Islam.
Tapi butuh partai nasionalis yang lain. Kenapa?
Karena kalau itu dilakukan, maka tadi kata Bang Arsul Sani ya,
Akan eksklusif, akan termarginalisasikan.
Kita tahu misalkan apa namanya partai partai Islam pasca reformasi.
Tidak ada yang suaranya tinggi.
Nggak ada. Ini pun sulit.
Mau digabung sebesar apa pun kekuatan itu juga akan sulit.
Kenapa? Karena partai-partai Islam itu mohon maaf.
Seandainya berkoalisi pun itu sifatnya masih pragmatis.
Nah, kalau sifatnya pragmatis, ya kapan-kapan bisa kelar, bisa terbelah.
Misalkan dulu ada poros tengah.
Ketika Gus Dur jadi, setelah Gus Dur jadi pecah lagi.
Nah, kalau nanti koalisinya yang dibangun itu ideologis.
Nah, ini baru kokoh.
Tapi persoalannya kita ini tidak ada yang berkoalisi berdasarkan dengan ideologi itu.
Akan mudah bercerai.
Ya, termasuk tadi pertemuan antara PKS dengan P3.
Itu tadi yang sudah dijelaskan Bang Arsul.
Sangat clear dan sangat jelas.
Tidak mungkin berjalan dengan dua partai itu saja.
Tentu akan mengajak juga partai nasionalis.
Itu langkah yang realistis.
Tapi tadi sekali lagi.
Seandainya ada wacana ingin memperkuat konsolidasi dan persatuan partai Islam pun.
Konteks kita membangun demokrasi yang sehat begitu.
Oke, tapi sebagian partai politik menanggapi dengan sangat positif begitu.
Soal adanya wacana poros Islam ini.
Menurut Anda apa yang kemudian melatar belakangi sejumlah partai politik ini menanggapi secara positif?
Kita ini rindu dengan partai Islam yang besar gitu.
Yang berpengaruh di Indonesia.
Dulu ada Masyumi pemenang partai kedua gitu.
Setelah itu baru pecah.
NU-nya mundur gitu.
Bikin partai sendiri.
Sampai hari ini partai Islam mohon maaf terpecah berjalan dengan sendiri-sendiri.
Ini bukan menjadi sebuah kekuatan Islam yang luar biasa di negeri ini.
Oleh karena itu umat Islam rindu gitu.
Itu partai Islam yang memang bersatu.
Yang memperjuangkan umat bangsa dan negara.
Rindu terhadap sosok sosok guru Islam gitu ya.
Yang tadi pikirannya bukan hanya untuk Islam, tapi juga pikirnya untuk bangsa dan negara.
Rindu akan sosok apa namanya figur figur ya.
Dan tadi yang rindu akan persatuan akan.
Rindu akan perjuangan terhadap umat gitu.
Hari ini mohon maaf ya, umat merasa ditinggalkan.
Kelas pileg, kelas pilpres ya dirangkul.
Tapi ketika itu hilang.
Ketika itu meninggalkan umat.
Ini yang ada kerinduan dari umat.
Sehingga masyarakat atau partai partai Islam lain menyambut ini sebagai ide yang.
Menurut saya bagus bagus saja begitu.
Nah, bagaimana kemudian menjawab kerinduan dari umat itu?
Saya akan minta komentar dari Pak Mahfud.
Tapi kita harus jeda dulu, kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Saya ke Pak Mahfud sekarang.
Pak Mahfudz, kalau tadi Pak Ujang katakan bahwa umat ini saat ini rindu gitu.
Dengan adanya satu partai berbasis agama.
Ataupun partai Islam yang kemudian kuat gitu.
Bagaimana kemudian menjawab kerinduan itu?
Ya, saya ingin mendukung pernyataan dari Pak Ujang tadi ya.
Bahwa di lapis bawah di kalangan umat Islam sekarang ini memang ada semacam kerinduan.
Tentang munculnya satu kekuatan politik yang bisa merepresentasikan aspirasi umat secara keseluruhan.
Dan juga kemudian secara kuat melakukan advokasi terhadap kepentingan kepentingan mereka ya.
Dan saya kira kalau kita bicara dengan banyak tokoh-tokoh umat Islam di bawah,
Pikiran dan perasaan semacam itu.
Yang tadi oleh Pak Ujang dikatakan kerinduan, itu memang nyata.
Dan bahkan kalau saya melihat trennya, ini akan terus meningkat dari waktu ke waktu.
Kenapa? Paling tidak ada dua alasan.
Yang pertama, kalau misalnya begini, kami melakukan survei secara konsisten dari sejak 2014 yang lalu.
Setiap tahun kami selalu update survei ini.
Untuk membaca bagaimana tren keberagamaan di masyarakat Indonesia.
Ternyata dari waktu ke waktu.
Tren keberagaman masyarakat ini selalu meningkat.
Dan bahkan secara spesifik dalam konteks umat Islam di Indonesia, misalnya.
Tingkat penerimaan terhadap agama dan politik sebagai sesuatu yang saling terkoneksi.
Bukan yang saling terpisah.
Nah, jadi ini tren yang memang harus kita baca betul.
Dan kita sikapi secara politik.
Tetapi ada catatan lain dari survei yang secara serius ini kami lakukan.
Bahwa ternyata mayoritas masyarakat Muslim ketika mereka menerima Islam dan politik sebagai sesuatu yang tidak dipisahkan.
Tetapi mereka punya kecenderungan lebih besar kepada moderasi Islam.
Kepada moderasi Islam.
9% ya.
Ini fluktuatif dari tahun ke tahun.
Yang cenderung menganut atau menginginkan formalisme agama di dalam kehidupan politik atau kehidupan bernegara.
Nah, jadi kalau saya mencermati apa yang disampaikan Pak Ujang tadi,
Memang betul ada semacam kerinduan bagi sebagian besar kalangan umat ini.
Untuk melihat harmonisasi Islam dan politik.
Dan umat ini merasa direpresentasikan kepentingannya oleh kekuatan politik.
Yang ada.
Nah, menyikapi apa yang disampaikan abang saya tadi, Pak Asrul.
Saya kira itu sesuatu yang baik ya.
Komunikasi atau nanti berkembang ide koalisi.
Itu sesuatu yang sah saja.
Dan dalam iklim demokrasi.
Saya kira konsolidasi kekuatan partai-partai.
Apakah berdasarkan agama atau berdasarkan nasionalisme.
Itu sesuatu yang sah sah saja begitu ya.
Dan saya kira partai-partai juga melakukan langkah ini.
Nah, cuma memang dalam pandangan.

Partai Gelora ini.
Ketika kita mengkonsolidasi kekuatan kekuatan umat.
Untuk kita bawa, kita kanalisasi di dalam kerja kerja politik.
Ada beberapa hal yang perlu menjadi kerangka berpikir kita.
Yang pertama adalah.
Bagaimana konsolidasi kekuatan politik umat.
Ini tidak menciptakan pembelahan atau polarisasi ideologis.
Yang makin menguat.
Tengah tengah masyarakat.
Karena kan kita juga sama-sama tahu ya.
Sejak 2014 dan kemudian 2019.
Pilpres ini kan residunya nggak selesai sampai sekarang.
Ya, pembelahan di masyarakat ini terus terjadi.
Dan saya kira Pak Asrul juga saya kira.
Mengkritisi hal ini ya.
Dan kita semua menginginkan ini cepat selesai.
Dan yang kedua, kita juga tidak ingin ketika kemudian misalnya.
Ada ide konsolidasi kekuatan politik Islam atau umat Islam.
Itu kemudian justru tidak menyelesaikan persoalan polarisasi ini.
Malah memperburuk polarisasi ini.
Karena begitu misalnya saya membayangkan.
Dalam pilpres terjadi lagi polarisasi politik.
Antara Islam dan nasionalis misalnya.
Maka yang akan terancam itu bukan umat atau bukan partai politik.
Tapi yang terancam adalah NKRI.
Karena NKRI ini akan menjadi sangat rentan sebagai battlefield.
Sebagai lahan pertarungan dari berbagai kekuatan kekuatan di luar negeri kita.
Jadi ini yang perlu kita cermati.
Saya kira silaturahim, diskusi, bertukar pikiran antara partai politik.
Itu sesuatu yang sangat wajar.
Dan saya misalnya secara pribadi juga dengan teman teman di PKS.
Juga masih berkomunikasi, bertukar pikiran.
Dan ini hal yang lumrah dan tidak perlu kita sikapi terlalu.
Apa namanya, terlalu fobia kira-kira.
Oke, Pak Arsul, Anda setuju dengan pendapat dari Pak Mahfud tadi ya?
Soal harmonisasi Islam dan politik begitu.
Dan juga bahwa kemudian memang poros Partai Islam ini memiliki peluang yang mungkin sulit.
Karena memang terbentuknya itu biasanya karena tujuan pragmatis.
Seperti yang tadi disampaikan Pak Ujang.
Ya, pertama dari apa yang disampaikan oleh Pak Ujang tadi ya.
Kang Ujang lah, seperti itu.
Saya kira memang kita harus menyadari bahwa selama ini.
Kalau mau membentuk katakanlah terlepas dari peluang menangnya kecil atau besar ya.
Eksklusivitas koalisi ya itu pasti belum apa apa kan terhalang.
Terganjal pada kepentingan pragmatis yang berbeda-beda.
Menentukan sosok saja yang mau jadi presiden dan wakil presiden itu akan berbeda ya.
Sebagai paslon nanti.
Nah, karena itulah kalau kami di P3, ya kira-kira seperti yang disampaikan oleh Ustadz Mahfud Sidik tadi.
Kita menggarisbawahi bahwa kalaupun ada koalisi ya di mana sejumlah partai Islam berkumpul.
Ini semangatnya harus semangat yang inklusif.
Tidak boleh kemudian yang eksklusif.
Karena kalau dari sisi praktis yang disampaikan Kang Ujang tadi,
Ya memang kan kekuatan kalaupun digabungkan.
Sekarang sebut sajalah ya, P3, PKS, PKB, PAN. Kan.
Nah, belum kemudian mau tidak mau ya.
Akan menimbulkan respon segregasi, pembelahan yang tadi disebutkan oleh Ustadz Mahfud Sidik.
Dan dalam kerangka bahwa kita ini berpolitik itu juga untuk menguatkan konsensus-konsensus bernegara kita.

Dan Bhinneka Tunggal Ika.
Maka pilihannya memang adalah koalisi yang inklusif.
Terlepas apakah misalnya di situ berkumpul katakanlah partai Islam yang lebih banyak.
Tidak pas kalau kemudian berkoalisi itu dengan semangat untuk eksklusif.
Jadi saya kira apa yang disampaikan oleh Ustadz Mahfud Siddiq itu juga pandangan-pandangan yang ada di kami di.
P3, Partai Persatuan Pembangunan.
Oke, oke. Pak Ujang, Anda melihatnya bagaimana dari kemudian apa yang disampaikan Pak Arsul tadi?
Bahwa kemudian koalisi yang kemudian nanti akan kuat adalah koalisi yang inklusif.
Mungkinkah kita akan melihat ke depannya ada koalisi yang kemudian dirindukan umat?
Koalisi Partai Islam tapi kemudian juga inklusif, tapi kemudian juga kuat begitu.
Ya, kita berharap seperti itu ya. Kenapa?
Karena gini, Islam itu jangan hanya menjadi sebuah agama yang, mohon maaf.
Tidak dimaknai apa-apa gitu. Tapi juga sebagai kekuatan politik.
Yang harusnya bisa menjadi rahmatan alamin.
Bagi seluruh warga Indonesia. Itu yang paling penting.
Dan Islam juga harus dimaknai sebagai agama pemersatu gitu loh.
Jangan dicat yang aneh-aneh.
Yang negatif-negatif itu.
Ini yang penting. Nah, oleh karena itu.
Tokoh-tokoh Islam hari ini atau
Partai-partai Islam ini sudah memahami.
Konstruksi politik yang ada.
Bahwa tadi berpolitik harus inklusif.
Harus rahmatan lil alamin.
Dan ujungnya adalah sebenarnya kesejahteraan umat.
Sering datang ke masyarakat gitu.
Mereka merasa ditinggalkan.
Bukan hanya dalam konteks oleh partai politik.
Kadang-kadang mohon maaf ya oleh ormas.
Ini menjadi keprihatinan.
Oleh karena itu, momentum ini sebenarnya.
Momentum hari ini.
Katakanlah bersatunya antara P3.
Dengan PKS itu menjadi momentum.
Yang baik, ya kan, untuk melahirkan apa?
Ya, apa namanya, elit partai politik.
Yang berpikir untuk masa depan.
Ini penting. Yang tadi yang hidupnya.
Untuk bangsa, negara, dan masyarakat.
Saya boleh mengkritik lah hari ini.
Belum lahir negarawan-negarawan.
Yang hebat, yang mumpuni gitu.
Yang bisa diterima oleh semua kalangan.
Rakyat Indonesia. Nah, level.
Seorang politisi itu seorang negarawan.
Ya mudah-mudahan Bang Arsul Sani.
Dan Bang Mahfud Sidik.
Itu menjadi seorang negarawan gitu. Nah.
Tapi yang saya lihat adalah hari ini.
Masyarakat belum melihat.
Sosok negarawan dari elit politik hari ini.
Kenapa? Karena
Derajat tertinggi dari seorang politisi itu.
Seorang negarawan. Nah, apa?
Pikirannya untuk bangsa dan negara.
Hidupnya dihibahkan untuk kepentingan masyarakat.
Bangsa dan negara. Hari ini masyarakat.
Mohon maaf, masih melihat dan menilai.
Kadang-kadang banyak yang nyari duit.
Ya kan, lalu lupa dengan.
Konstituennya. Nah, ini pikiran-pikiran.
Yang memang harus dikoreksi ya.
Demi apa? Demi untuk melahirkan.
Tadi politisi-politisi Islam yang handal ya.
Yang bukan hanya.
Disegani dalam konteks politik nasional.
Tapi juga dunia internasional. Ini penting.
Kita dulu kita mengenal Hamka bagaimana.
Muhammad Nasir bagaimana?
Ada di tokoh-tokoh yang memang.
Hari ini masih dikagumi oleh kita semua.
Oleh karena ini.
Oleh karena itu hari ini ya momentum ini.
Momentum perbaikan untuk semuanya.
Partai politik Islam mesti berbenah.
Masih berpikir jangka panjang.
Bagaimana meraih simpati umat?
Yang hari ini umat pun mohon maaf.
Diperebutkan oleh partai partai.
Misalkan PDIP, mereka punya Baitul Muslimin.
Partainya yang ada.
Menyiasatkan ulama dan lain-lain.
Yang itu apa untuk mengambil.
Seru pasar umat Islam.
Oleh karena itu jangan sampai.
Partai-partai nasionalis bergerak.
Untuk merekrut dan membuat apa?
Bagi kelompok Islam.
Tetapi Partai Islam sendiri.
Ketinggalan. Jangan sampai.
Oleh karena itu momentum terbaik.
Adalah momentum hari ini ketika umat.
Partai Islam sudah menyadari bahwa.
Inilah sebenarnya yang penting yang dibutuhkan.
Oleh bangsa ini apa? Sama persatuan.
Yang kedua, melahirkan.
Islam yang inklusif, yang rahmat.
Alamin yang diterima oleh semua kalangan.
Oleh rakyat Indonesia. Saya rasa.
Agar apa? Agar tuduhan-tuduhan terhadap
Radikalisme, terorisme, dan lain-lain.
Tidak ada. Ini yang penting.
Harus dikemukakan oleh elit elit.
Islam, termasuk Bang Arsul Sani begitu.
Oke, oke. Saya akan minta tanggapan.
Bang Arsul, bagaimana kemudian menjaga momentum ini?
Tapi kita harus jeda dulu, kita akan lanjutkan.
Sesaat lagi tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Ini Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Pak Arsul Sani.
Pak Arsul, bagaimana kemudian nanti
P3 akan menjaga momentum.
Di saat masyarakat sedang rindu-rindunya.
Begitu ya dengan.
Partai Islam yang.
Rahmatan lil alamin kalau tadi disebutkan.
Oleh Pak Ujang.
Kita mau menjaga.
Dan sekaligus menangkap momentum.
Yang tadi Kang Ujang sebutkan.
Pertama kami harus muhasabah.
Apa-apa yang tidak pas.
Di masa yang lalu.
Itu saya kira yang pertama.
Dan yang kedua, ya menjaga.
Momentum itu adalah dengan.
Mengembangkan banyak silaturahmi.
Dan sekaligus juga dialog termasuk.
Dan lain sebagainya.
Dan tentu ya.
In konkretnya adalah.
Kita. Dengan teman-teman.
Sesama partai politik.
Tentu ya, tetapi juga dengan
Berbagai kalangan ormas.
Islam dan juga dengan elemen elemen.
Yang meskipun barangkali.
Terkonsolidir di dalam.
Satu ormas tertentu, tetapi juga.
Punya peran-peran yang signifikan ya.
Di banyak tempat.
Nah, ini semua sekarang.
Jadi program P3.
Memang terutama.
Akhir 2021 itu memang.
Menangkap aspirasi dan.
Yang seperti tadi diharapkan.
Oleh Kang Ujang, tentu.
Mulai melakukan pekerjaan-pekerjaan.
Elektoral lah ya dalam bentuk.
Kegiatan-kegiatan konkret.
Itu kecil, tetapi itu.
Terus menerus kita lakukan.
Kan salah satu.
Komplain dari masyarakat.
Yang tadi disuarakan oleh Kang Ujang.
Juga kan parpol ini.
Seolah-olah hadir hanya kalau mau.
Kalaupun hadir maka.
Kuantumnya jauh lebih sedikit.
Lebih kecil. Nah, ini yang
Kami perbaiki saya kira.
Apakah menjaga momentum itu
Sekaligus juga memikirkan.
Seperti yang kemudian sudah bergulir saat ini.
Membentuk koalisi partai-partai.
Islam saja misalnya, Pak Arsul?
P3 tentu kan meskipun.
Dalam konteks perpolitik.
Ya, membentuk.
Koalisi yang hanya partai Islam itu.
Kalau pan misalnya.
Tidak mau ya.
PKB, PKS itu sudah cukup.
Dari sisi kursi.
Untuk mengusung paslon. Tetapi saya yakin.
Semangat di kami.
Itu tetap semangat inklusivitas.
Ya, tidak kemudian.
Menutup diri kalau apa.
Katakanlah kami bertiga itu.
Sudah sepakat. Tidak seperti itu.
Nah, inklusivitas itu kita
Bangun antara lain dengan.
Melakukan juga komunikasi.
Silaturahmi dengan partai partai.
Lain yang berbasis nasionalis.
Pada prinsip inklusivitas itu tadi.
Oke, Pak Mahfud.
Anda sependapat dengan apa yang disampaikan Pak Arsul?
Mbak Eva, kalau kita.
Legislatif dan pilpres itu masih.
Diselenggarakan secara bersamaan waktunya.
Membayangkan ada model koalisi.
Dan siapa pun isi dari koalisi itu.
Dalam pileg setiap partai.
Berkontestasi satu sama lain.
Berkompetisi satu dengan yang lainnya.
Tetapi di pilpres yang berlangsung.
Secara bersamaan waktunya.
Mereka akan melakukan koalisi secara solid.
Mengusung calonnya itu.
Memang hal yang mustahil, kecuali.
Kecuali pileg dan pilpres itu.
Berbeda waktunya. Maka berbicara.
Koalisi parpol dalam pilpres.
Itu akan lebih mungkin dan akan.
Lebih solid. Tetapi saya justru
Apa yang diwanti-wanti oleh Kang Ujang tadi, oleh
Pak Ujang tadi.
Bahwa sebelum kita berbicara.
Bagaimana kerjasama politik.
Di 2024 oleh.
Partai-partai yang ada ini, kita.
Perlu menyelesaikan kegelisahan.
Yang ada di kalangan umat.
Yaitu apa? Sejak.
Pilkada DKI.
2017 dan berlanjut di Pilpres 2019.
Kelompok-kelompok Islam ini sedang.
Mengalami konsolidasi yang luar biasa.
Tetapi setelah pemilu 2019.
Merasa ditinggalkan dan sepertinya.
Mereka dibiarkan menanggung.
Semua beban politik dan hukum.
Itu sendirian. Nah, saya
Sehingga sekarang ini memang ada.
Kerinduan tadi istilah Pak Ujang.
Kira-kira begini kalau saya terjemahkan.
Mana partai politik yang bisa menjadi
Penolong kami dalam situasi sekarang ini.
Kira-kira itulah pikiran dan.
Ungkapan hati dari tokoh tokoh.
Dan kelompok-kelompok sebagian umat Islam sekarang.
Nah, oleh karena itu menurut
Saya yang perlu, dan ini.
Pikiran yang kami kembangkan di
Partai Gelora bahwa memang konsolidasi.
Politik umat, kita perlu.
Menyodorkan satu visi baru dari
Ada beberapa hal yang paling tidak.
Dalam pikiran kami yang pertama dan mendasar.
Adalah ada kesadaran kolektif.
Yang kita bangun jangan sampai Indonesia.
Ini menjadi battle ground kepentingan.
Pihak lain, ya, pihak luar.
Jangan sampai nanti orang luar.
Yang bertengkar lalu Indonesia yang
Mayoritas Muslim ini dijadikan.
Sebagai tempat pertarungannya. Itu yang pertama.
Islam apa pun caranya dan.
Jalannya, dia harus tetap.
Menjaga dan berada dalam frame.
Yaitu NKRI dan Pancasila.
Begitu ada pikiran-pikiran yang keluar.
Dari sini, maka itu akan.
Menciptakan satu prahara politik.
Baru, bukan hanya pembelahan, tapi.
Menjadi prahara politik baru gitu.
Dan yang ketiga.
Saya kira sekarang ini di alam.
Demokrasi yang terbuka, kita harus.
Berani mengajak umat dan.
Semua komponen di
Jagat politik Indonesia.
Untuk bisa mengisi NKRI.
Ini dengan agama, dengan
Demokrasi dan dengan kesejahteraan.
Kenapa dengan agama? Karena tren.
Keberagaman masyarakat ini terus meningkat.
Nggak mungkin kita kemudian.
Membawa atau meletakkan agama.
Di belakang itu mustahil akan terjadi.
Kontradiksi di tengah masyarakat. Tetapi
Semangat keberagaman yang
Moderat, semangat keberagaman.
Yang menerima pluralisme.
Yang kemudian bisa mendorong.
Percepatan dari budaya demokrasi.
Dan yang keempat yang penting menurut saya adalah.
Kita harus berbicara dengan kelompok kelompok umat.
Sekarang ini sebagai partai politik.
Untuk mulai mengubah cara kerja.
Mereka dari kerumunan menjadi himpunan.
Karena terus terang.
Saya juga termasuk prihatin.
Melihat bagaimana ormas-ormas Islam.
Sekarang yang pada saat
Kemarin dikonsolidasi sebagai salah satu.
Kekuatan politik sekarang ini.
Dibiarkan menanggung bebannya sendiri dan.
Seperti tidak ada yang.
Membantu, tidak ada yang menolong, dan mereka.
Tidak lagi menunjukkan kekuatannya. Saya kira.
Itu tadi pesan dari Pak Ujang.
untuk kita semua. Jadi saya
Kira visi baru dari perjuangan.
Keumatan yang tidak menghadap-hadapkan.
Dirinya dengan negara.
Saya kira ini menjadi sesuatu yang
Harus mulai kita bangun sebelum.
Nanti kita berbicara tentang.
Bagaimana kerjasama politik di dua ribu.
P3 punya pikiran yang sama dengan kami.
Dalam hal ini. Oke, terakhir dari
Anda, Pak Ujang, Anda setuju dengan
Apa yang kemudian dikemukakan oleh Pak Mahfud.
Tadi ya, konsolidasi politik umat Islam ini.
Memang harus berlandaskan Pancasila.
Dan juga tentunya dalam kerangka NKRI.
Sebetulnya koalisi partai.
Islam yang ideal.
Menurut Anda itu seperti apa?
Yang kalau tadi Anda katakan.
Umat rindu dengan.
Partai politik berlandaskan Islam.
Tapi kemudian yang kuat, yang kokoh.
Islam seperti apa yang kemudian yang ideal?
Yang mampu menjawab kerinduan umat.
Ya harus dicari ya.
Formula yang tepat.
Yang pas dalam konteks politik.
Sudahlah, jangan ngutak-ngatik lagi Pancasila.
Sudah harga mati lah Pancasila.
NKRI itu. Apa pun.
Partainya gitu, kita mesti menjaga.
Itu Pancasila dan.
NKRI kan. Oleh karena itu.
Saya mengatakan seperti
Apa formulanya tentu harus dibicarakan.
Bersama. Hari ini kan.
Kekuatan-kekuatan serpihan politik Islam itu kan.
Katakan ada di mana-mana.
Nah, kalau ini menjadi sebuah kesatuan yang
Luar biasa. Nah, ini akan melahirkan.
Kekuatan yang dahsyat gitu loh.
Bukan hanya konteksnya.
Hanya untuk Islam, tapi untuk bangsa.
Di negara ini. Nah, hari ini.
Saya tadinya berpikir kok politisi.
Itu dulu berpikirnya kok.
Mohon maaf ya, sumpek, ruwet, ya.
Uang, uang, dan korupsi dan jabatan.
Saja. Hari ini saya menyaksikan ya.
Bang Arsul Sani dan Bang Mahfud Sidik.
Punya pikiran yang menjadi sosok seorang.
Negarawan. Yang harus hadir.
Di tengah kita semua gitu loh. Nah, kalau
Politisi-politisi ke depan seperti
Beliau-beliau berdua, ini Indonesia enak.
Gitu loh. Adem, damai.
Dan Islam politik bisa dikonsolidasikan.
Dengan baik, bukan bertengkar.
Penuh, bukan memiliki kepentingan.
Masing-masing itu. Nah, sudah saatnya.
Kita sama-sama bersatu untuk apa?
Untuk membangun NKRI dan Pancasila.
Tadi. Saya sepakat dengan Bang Mahfuz ini dan.
Dan Bang Arsul Sani begitu.
Oke, kita akan lihat sama-sama.
Dari Bang Arsul dan juga Pak Mahfud.
Yang ditunjukkan pada hari ini untuk
Ke depannya dan juga akan dilakukan.
Oleh tokoh-tokoh politik lainnya.
Terima kasih Bapak-bapak atas diskusinya.
Pada malam hari ini. Selamat malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali bersama.
Rekan saya Elvira Hairunisa.
Tetap bersama kami.